Maka diganti dengan pidana kurungan selama 3 bulan. Menetapkan masa tahanan yang dijalani oleh terdakwa dikurangkan seluruhnya dari pidana yang dijatuhkan. Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan. Menghukum terdakwa untuk membayar uang pengganti sebesar 7.300.000 dolar Amerika Serikat, dikurangi sebesar 5 miliar rupiah yang telah dititipkan oleh terdakwa.
Kepada penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi dengan ketentuan apabila tidak membayar dalam waktu 1 bulan sesudah putusan pengadilan memperoleh kekuatan hukum tetap, maka harta benda terdakwa Setya Novanto akan disita dan dilelang untuk menutupi uang pengganti tersebut. Dalam hal terdakwa tidak mempunyai harta benda.
Yang mencukupi untuk membayar uang pengganti tersebut, maka terdakwa dipidana dengan pidana penjara selama 2 tahun. Menjatuhkan pidana tambahan berupa mencabut hak terdakwa untuk menduduki dalam jabatan publik selama 5 tahun terhitung sejak terpidana selesai menjalani masa pemidanaan.
Menetapkan barang bukti berupa uang sejumlah 5 miliar rupiah yang telah disetor ke Bank Mandiri.
Atas nama KPK QQ RPL 175 KPK UTK PDT IDR titipan pada tanggal 15 Maret 2018 yang merupakan uang pengembalian dari terdakwa dirampas untuk negara.
Barang bukti sebagaimana dalam daftar barang bukti nomor 1 sampai dengan 7373 seluruhnya digunakan.
Untuk pembuktian perkara lain.
Membebankan biaya perkara kepada terdakwa Setya Novanto sebesar Rp7.500.
Demikian diputuskan dalam rapat pemutusan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Jakarta Pusat pada hari Selasa tanggal 17 April 2018 oleh kami.
Dr. Yanto Sarjana Hukum Magister Hukum sebagai Hakim Ketua.
Prangki Tambuwun.
Emilia Jaya Subagia, Sarjana Hukum, Magister Hukum.
Sebagai hakim anggota.
Dr. Anwar, Sarjana Hukum, Magister Hukum.
Dan Sukartono Sarjana Hukum Magister Hukum.
Hakim-hakim ad hoc tindak pidana korupsi masing-masing sebagai anggota.
Putusan tersebut diucapkan dalam persidangan terbuka untuk umum pada hari Selasa tanggal 24 April 2018 oleh hakim ketua tersebut.
Dengan didampingi oleh hakim anggota.
Dengan dibantu oleh Roma.
Sialagan, Sarjana Hukum Magister Hukum.
Martin Sarjana Hukum Magister Hukum.
Masing-masing sebagai panitera pengganti pada Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dengan dihadiri oleh penuntut umum Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terdakwa dan didampingi oleh para penasihat hukumnya.
Jadi demikian putusan telah dibacakan.
Terhadap putusan tersebut.
Saudara punya hak.
Yang pertama, saudara bisa menerima putusan.
Yang kedua, saudara punya hak untuk menolak putusan.
Yang kemudian saudara mengajukan upaya hukum banding.
Yang ketiga, pikir-pikir sesuai yang diberikan oleh undang-undang. Ya.
Hal yang sama juga terhadap penuntut umum.
Saudara juga punya hak untuk menerima putusan atau banding atau pikir-pikir.
Oleh karena itu silakan saudara.
Konsultasi dengan penasihat hukum saudara.
Terima kasih Yang Mulia.
Kalau tidak mengurangi rasa hormat.
Saya setelah konsultasi dengan penasihat hukum.
Dan kami akan konsultasi dengan keluarga.
Untuk itu kami mohon untuk diberi waktu untuk pikir-pikir.
Dalam pikir-pikir satu minggu.
Dalam hal saudara waktu pikir-pikir saudara tidak menentukan sikap.
Maka dianggap menerima putusan.
Bagaimana penuntut umum?
Terima kasih Yang Mulia.
Kami penuntut umum menyatakan pikir-pikir.
Sehingga putusan belum berkekuatan hukum tetap.
Karena baik terdakwa maupun penuntut umum.
Sama-sama melakukan pikir-pikir.
Sidang kami nyatakan selesai dan ditutup.